Ma. Ma. Pa. Mbak Andin hamil.
Andin hamil. Andin hamil.
Dan sampai sekarang perkembangan dua-duanya.
Belum begitu baik.
Ini semua salahku.
Aku yang bikin Mbak Andin kayak gini.
Aku yang bikin Mbak Andin celaka.
Aku yang bawa mobilnya.
Kamu, Nak. Ini semua karena aku, Ma.
Gak ada yang nyalahin kamu.
Aku mau ke Bandung.
Hujan dari.
Aku mau ke Bandung.
Aku mau ke Mbak Andin.
Ini gak tahu.
Nih, karnya gimana karnya? Dedek, adek. Lagi dek, lagi dek. Nih mobil ambulan dek. Kecil amat.
Bilang belum. Sana main. Nih, polis, polis. Ini mobil polisi bener ya, Dek ya? Sebenarnya kamu.
Bakal punya adik sekarang. Kamu bakal menjadi kakak. Karena ada adik kamu di perut mama sekarang.
Ya Allah, berikanlah kesehatan untuk Andin. Berikanlah kekuatan untuk Andin supaya dia bisa.
Bertahan ya Allah. Dan berikanlah kekuatan juga untuk bayi di dalam kandungan Andin. Selamatkan.
Mereka ya Allah. Al, kamu pasti mikir yang sampaikan ya.
Dan mama minta tolong sekali sama kamu.
Mama tahu ini berat, tapi jangan kamu tunjukkan.
Rasa sedih kamu itu depan anak-anak, terutama depan Reina. Karena Reina.
Kamu sudah ngerti ya. Kamu harus kuat buat anak-anak.
Mama juga sebenarnya sedih cuma.
Papa, aku udah siap.
Cantik sekali sih bajunya.
Ya udah kalau gitu kita langsung berangkat biar nanti nggak kemaleman.
Peluk dulu. Peluk. Tunggu, tunggu, tunggu. Lucunya. Ke sana. Adek. Pamit sama adek. Adek. Adek. Adek, tuh. Kakak mau pergi. Dadah. Aku mau lihat.
Pergi papanya sama kakaknya.
Sini kita juga, kita juga.
Aduh, aduh, aduh.
Terbang. Tuh udah ada fotonya tuh, udah ada fotonya tuh. Udah fotonya. Ah, lari sana, lari, lari. Lompat, lompat, lari. Aku mau ke Mbak Andin aja. Aku mau ke Mbak Andin. Iya.
Kita ke sana ya. Udah, kamu sabar. Nanti.
Kalau kamu.
Aku gak mau lumpuh.
nanti kenapa sih
Ini kenapa?
Sih, nggak mau lumpuh. Mama nggak mau.
Ibu yang sabar ya.
Semuanya butuh proses, Bu.
Ibu yang tenang.
Pasti, Bu, kami akan berusaha semaksimal mungkin ya.
Tenang, Sa.
Iya, Neng.
Nanti nak, nanti jangan.
ibu yang tenang tenang saya
ibu tidur dulu
Obat penenangnya sudah masuk ya, sekarang ibu istirahat.
Tidur, istirahat.
Dok, ini anak saya kenapa ya tadi kok dia.
Histeris berteriak.
Seperti orang ngamuk kayak gitu.
Begini, Bu, saat ini.
Emosi pasien masih belum stabil.
Dia masih belum bisa menerima kenyataan.
Bahwa dirinya itu lumpuh.
Secara emosional dia sangat shock.
Dia merasa tidak berguna.
Dan takut merepotkan orang lain.
Makasih ya, Dok.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Ya, Pak, Bu.
jika tidak aku sudah supaya
Makasih ya, Dok.
Ya, aku tahu.
Tiga perempuan dalam kehidupan.
Sedang rapuh ya Allah.
Kuatkanlah aku ya Allah.
Untuk menopang mereka.
Udah jam segini.
Telepon Elsa dulu deh.
Minta dia siapin dokumennya.
Biar nanti meetingnya.
Kok teleponnya nggak aktif ya?
Kamu baru mau berangkat kerja?
Ya, seperti biasa.
Oh, kirain sama kayak aku.
Tadi pagi kerja terus makan siangnya.
Berarti ini kamu baru mau berangkat kerja?
Ya, tadi sih saya udah izin sama Pak Al.
Untuk datang ke kantornya agak siangan.
Kamu lembur ya semalam.
Karena saya lagi menyelidiki tentang.
Yang menimpa Bu Andin dan Mbak Elsa.
Kamu serius nih?
Mbak Andin sama Elsa kecelakaan di.
Mereka kenapa bisa kecelakaan?
Tenang, Bel, tenang.
Saya dengar ceritanya.
Karena mereka ada.
Kegiatan acara makan malam di.
Keluarganya Pak Surya.
Dan pas di jalan.
Mereka itu ditabrak oleh truk.
Sekarang ini mereka.
Sedang ada di rumah sakit.
Di rumah sakit.
kondisi terupdate nya kondisinya mbak andin itu dia
kondisi terupdate nya kondisinya mbak andin itu dia
Gimana di?
Terakhir saya dapat info kalau.
Bu Andin ini masuk ICU.
Dan sampai sekarang belum sadarkan diri.
Baik-baik aja?
Kalau Mbak Elsa.
Kemarin itu katanya sudah.
Dipindahkan ke ruang rawat.
Bu Elsa masih belum sadarkan diri juga.
Oh ya.

Mereka dirawat di rumah sakit mana ya?
Rumah Sakit Sejahtera.
Thank you, Adi.
Aku duluan ya.
mau berbual ya
Kita bareng. Let's go. Assalamualaikum.

Gimana, semuanya aman?
Diperiksa sama dokter.
Apa kata dokter?
Dokter bilang belum ada perkembangan yang baik buat Bu Andin, Pak.
Ayo ketemu mama. Iya. Habis.
Ini ketemu mama.
Tapi nggak boleh sedih.
Meskipun mama belum bangun.

Rena sedih, mama tahu loh.
Gak boleh ya.
Janji dulu sama papa.
Ya. Oke.
Saya mau bawa anak saya ke dalam untuk bertemu sama ibunya.
Sebenarnya anak kecil tidak boleh masuk ke dalam, Pak.
Kasih kesempatan anak saya buat ketemu sama ibunya.
Aku pengen ketemu mama aku.
Sebentar saja ya.
Karena peraturan yang dibuat untuk melindungi pasien dan juga keluarga pasien.
Dan tolong pakai baju khususnya dulu ya, Pak.
Terima kasih ya.
Eh, kita ke dalam.
Lihat Elsa udah tenang tidurnya.
Sekarang aku mau lihat Andin.
Aku harus jenguk Andin.
Kondisi dia juga sangat memprihatinkan.
Ya, aku temenin kamu ya.
mama cepet bangun ya
Bangun ya.
Supaya bisa ngajarin aku lagi.
Bisa suapin aku dan.
Aku sebenarnya sekarang akan doa.
Yang ada di perut mama.
Di dalam ada Rena dan Pak Al.
Oh, ada Rena.
Tadi aku bisa.
Doain aku bisa dapat.
Andin.
Papa sama mama pasti doain selalu.
Sudah ngajarin aku.

jadi aku bisa kerjain soal ujian
kamu liat men
kamu liat men
kamu liat men
Kamu lihat nih.
Rena sekarang udah jadi anak yang pintar.
Anak yang baik.
Pengertian sama orang.
Fine.
Kamu pasti senang lihat.
Makasih.
Tapi nggak boleh nangis ya.
Nanti mama ikutan sedih, ya.
Mama kenapa lama tidurnya?
Jadi perlu tidur yang lama.
Supaya nanti kalau udah sembuh.
Mama jangan lama-lama tidurnya.
Karena aku gak bisa.
Nemenin mama lama-lama di sini.
Tadi aja aku nggak boleh masuk loh, Ma.
Mama sama Dede baik baik-baik aja ya.
Udah gak boleh sedih.
Meskipun mama lagi tidur.
Mama itu bisa tahu loh.
Kalau Rena juga lagi sedih.
Harus tetap tersenyum ya.
Nggak boleh nangis di depan mama.
Mama pasti dengerin semua.
Ya udah, pamit dulu sama mama.
Kita keluar dulu ya.
Kita keluar supaya mama bisa istirahat ya.
Aku gak tega ngeliat Rena.
Dia malah seperti menyemangati.
Mamanya kasih semangat terus buat Andin.
Nanti kalau Rena keluar.
Sebisa mungkin kita nggak usah.
Memperlihatkan kesedihan kita.
Mama sakit di dalam.
Belum bisa bangun.
Ternyata mama lagi mengandung adik aku.
Rena berdoa terus ya.
Biar mamanya cepat pulang.
Biar mamanya cepet bangun.
Doain mama terus ya sayang ya.
Terus aku sakit deh.
Kalau sekarang enggak.
Mama gak akan ke mana-mana kok.
Mama akan selalu sama kita.
Jadi nggak usah sedih ya.
Oma merasa bersalah.
Karena kamu malah ikut sedih.
Tapi tetap masih berusaha kuat.
Pak Nino, maaf, tunggu sebentar.
Apa Pak Nino lagi sibuk?
Enggak, ini cuma mau fotokopi beberapa file buat meeting nanti.
Oke, keberatan nggak kalau saya minta tolong untuk hari ini backup kerjaannya Elsa untuk membuat materi meeting untuk nanti?
Boleh, tapi kenapa Elsa masuk kerja?
Loh, kamu belum tahu kabar Elsa, no?
Ada apa dengan Elsa?
Elsa sekarang lagi dirawat di rumah sakit sejahtera karena mengalami kecelakaan.
Elsa kecelakaan dan Elsa kecelakaannya sama Mbak Andin.
Tapi nggak tahu sih, kabar terakhir yang aku dengar kalau Elsa udah membaik, tapi yang keadaannya masih di ruang ICU itu Mbak Andin.
Saya selesaiin ini sama backup sedikit kerjaan Elsa. Kalau udah selesai, apa boleh saya izin buat jenguk mereka?
Sure, kamu bisa langsung ke sana. Nanti juga setelah saya meeting saya akan menyusul ke sana.
Selain saya ke sini untuk menanyakan update tentang kecelakaan tersebut, saya juga ingin menanyakan apakah kepolisian sudah berhasil menanyakan keterangan terhadap supir truk itu.
Sebenarnya supir truk itu sekarang menghilang, Pak Randy.
Tapi saya curiga ini adalah sabotase dan mereka sengaja ingin melenyapkan bukti.
Meskipun polisi bilang kalau kecelakaan ini murni ketidaksengajaan karena tidak ada tanda-tanda sabotase.
Bu Bos, sekarang perkembangannya Andin gimana ya?
Ya, kita semua masih nunggu kabar ya, Mir. By the way, thank you ya. Terima kasih kamu sudah sangat perhatian ke Andin.
Ya, nggak cuman Andin sih, Bu, keluarga yang ada di.
Pondok Pelita ini juga kan, walaupun saya pekerja di sini, saya udah anggap saudara semua, Bu.
Iya, kamu juga sahabatan kan sama Andin.
Doain aja ya Mir ya. Sekarang sih terakhir di sana di ICU saya melihat Andin sedang berusaha untuk sembuh, Andin dan bayi dalam perutnya.
Yes, Andin sedang hamil sekitar 4 sampai 5 minggu.
Ya Allah, alhamdulillah. Andin hamil lagi. Wah, ini bukan adik lagi nih, nanti bakalan jadi abang ya, Bu ya.
Abang Askara ya. Ya, doain aja ya Mir ya. Lagi kita berusaha yang terbaik untuk menyelamatkan Andin dan.
Iya, Bu. Tapi Andin hamil dalam kondisi saya juga bingung ya, Bu, ya. Saya harus sedih atau senang.
Ya, kita semua sedih lah, apalagi saya melihat Aldebaran begitu hancur. Hati saya juga hancur melihat Andin begitu.
Dan saya juga tahu kenyataannya bahwa dia sedang hamil, lagi mengandung. Aduh, doain aja ya, Mir ya.
Pasti, Bu. Saya pasti doain setiap waktu. Mudah-mudahan Andin baik-baik aja.
Gue harus ke Mbak Andin.
Sore, Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya Elino Prasetya.
Saya mau jenguk pasien dengan nama Elsa Nindita.
Apa dirawat di sini dan di kamar papa.
Sebentar saya cek dulu ya, Pak.
Pasien berada di ruangan VVIP.
Kamu di sini sih?
Kondisi kamu itu masih lemah.
Ngapain sih pakai turun?
Harusnya kan istirahat.
Aku mau ke Mbak Andin, no.
Kok kamu bisa di sini, Noh?
Ya karena aku tahu kamu lagi ada musibah.
Makanya aku datang buat jenguk.
Aku mau jenguk Mbak Andin, No.
Aku pinjam kursi roda dulu ya.
Kamu kan tadi mau berdiri masih belum kuat.
Biar aku bantu kamu berdiri ya.
Aku bantu berdiri ya.